Harus kita syukuri bahwa tanpa terasa kita telah berkembang, tumbuh, berkembang, dan makin lama makin dewasa.
Kita berharap dan hari ini biasanya selalu setiap ulang tahun ada tumpengan dan ada pagelaran besar.
Yang insya Allah malam ini kita akan laksanakan.
Selamat untuk kita semua. Perjuangan masih jauh, usia baru.
Wa fil akhirati hasanah.
Al-Fatihah.
Tidak hanya potong kue, tapi juga.